Jadi bukan berarti yang pernah menjadi gubernur nggak boleh maju lagi sebagai gubernur, boleh.
Saya koreksi dulu ya, aturan itu bukan aturan melarang mantan gubernur untuk maju lagi.
Jadi bukan berarti yang pernah menjadi gubernur nggak boleh maju lagi sebagai gubernur, boleh.
Tapi kalau menjadi wakil gubernur itu tidak diperbolehkan oleh undang-undang.
Yang kedua, kalau nanti tidak memenuhi persyaratan pada saat pendaftaran, misalkan syarat dukungan minimalnya kurang dari 618.000.
Maka ya kami akan terbitkan berita acara untuk dikembalikan penerimaan dukungannya atau tidak kami terima, seperti itu.
Nah, itu tahapannya nanti akan kami lakukan pada saat penerimaan dukungan. Seperti itu. Saya Harjuno Pramundito. Saksikan program